Setelah menjalani proses asesmen di Badan Narkotika Nasional,
Tersangka narkoba Tio Pakusadewo hari ini menjalani rehabilitasi.
Didampingi oleh penyidik Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.
Tersangka kasus narkoba Tio Pakusadewo Jumat siang dipindah ke Rumah Sakit Selapa Polri Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Meski menjalani rehabilitasi, Polda Metro Jaya memastikan proses hukum kepada aktor senior ini tetap berjalan.
Pada Jumat lalu, aktor senior Tio Pakusadewo ditangkap Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya di rumahnya di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Dalam penangkapan tersebut, polisi menyita satu buah alat hisap dan satu paket sabu.
Tio dijerat dengan pasal 114 subsidiar 112 Undang-Undang Narkotika dengan ancaman maksimal 15 tahun penjara.
Menyerahkan ya, tersangka Tio ke tempat rehabilitasi. Tempat rehabilitasi.
Di Rumah Sakit Selapa Polri sesuai dengan assignment dari BNK, BNP.
Jadi untuk prosesnya tetap berjalan ya, tetap berlanjut ya. Nanti tetap kita menyelesaikan berkas tersebut.